Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Justru om kamu itu bilang.
Nanti waktu ponakan om udah lahir.
Kamu jagain dia ya.
Jaga dia baik baik.
Itu loh. Iya. Dan ternyata sup itu adalah resep dari mama aku. Ya ampun. Ternyata dunia itu sempit banget ya.
Ternyata dari dulu itu.
Memang kita udah ditakdirkan untuk bersama.
Berarti benar kata kata saya.
Waktu saya datang ke rumah kamu pertama kali.
Kalau Tuhan itu menakdirkan kita untuk bersama.
Ya ampun, lancar banget ngegombalnya.
Saya nggak ngomong manis salah juga. Emang.
Ya aku seneng sih digombalin sama kamu, Mas.
Tapi belum terbiasa.
Om nanti kalau keponakan Om udah lahir.
Dia harus jadi istri aku ya, Om.
Soalnya ponakan om cantik banget.
Justru om kamu itu bilang.
Waktu ponakan om udah lahir.
Kamu jagain dia ya.
Jaga dia baik baik.
Dia itu jodoh kamu.
Karena saya kecilnya aja udah lucu begini.
Dulu saya agak putih.
Cuman sering main layangan jadi agak.
aku kaya mau kasih foto ini ke papa deh
biar papa tau
Yang Maha Penyembuh.
Saya mohon ya Allah.
Sembuhkan putri saya, Elsa.
Agar mentalnya kembali sehat seperti dulu ya Allah.
Saya juga mohon kepadamu ya Allah.
Lancarkan rencana sidang banding istri saya.
Berikan kemudahan dalam prosesnya ya Allah.
Semoga Engkau mengabulkan doaku ya Allah.
Wahai Maha Pengabul Doa.
Amin ya rabbal alamin.
Andin kirim.
Pa, ini foto Om Tama kan?
Dan ini Mas Al kecil.
Ternyata mereka saling kenal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, foto yang kamu kirim barusan ini.
Ini beneran foto Al sama Tama?
Al kenal dari mana sama Tama?
Iya, tapi masalahnya Mas Al nggak inget.
Soalnya masih kecil banget.
Jadi waktu itu Om Tama itu lagi datang ke rumah.
Lagi nganterin sup untuk mama.
Jadi mama itu kan udah temenan sama mama aku tuh udah lama ternyata, Pa.
Astaga, ya Allah.
Dulu almarhum mama kamu pernah cerita.
Kalau mama kamu pernah ketemu sama perempuan namanya Rosa.
Luar biasa ya cara Tuhan mempertemukan kamu sama Al.
Iya, Pak, makanya aku juga kaget.
Waktu itu pas papa kasih fotonya mama ke aku.
Aku kasih unjuk ke Mama Rosa.
Dan ternyata Mama Rosa kenal.
Dan mereka temenan.
Dan tadi sempat nyari-nyari ke barang-barang mama yang lama.
Dunia itu sempit sekali ya, nak.
Oh iya, Al ada dekat kamu, nak?
Ada, kenapa Pa?
Papa mau bicara sebentar.
Mas, papa mau bicara.
Ada apa, Pak?
Kamu udah terima surat naik bandingnya Mama Sarah?
Oh iya, sudah sudah, Pak.
Papa harap kamu dan mama kamu gak keberatan ya.
Kami nggak keberatan kok, Pak.
Saya juga udah bicarakan soal surat itu ke mama.
Dan alhamdulillah mama juga gak keberatan.
Terima kasih ya.
Semoga nanti waktu pas mama sudah keluar dari penjara.
Mama tidak melakukan kesalahan yang sama ya, Pak.
Ya udah kalau gitu. Kasih ya. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama cepetan dong kasih tahu.
Aku kejutannya apa? Ma. Halo, Pak. Ya, halo, selamat malam, Bu Rosa. Maaf ini Bu, saya mau
Ngabarin kalau saya rencananya masih 3 hari lagi di Jogja karena.
Saya masih ada urusan yang harus saya selesaikan. Atau begini aja, Bu. Coba Ibu infokan saja soal pria.
Rekan-rekan saya di Jakarta, siapa tahu mereka bisa membantu.
Usia sekitar 30-an tahun.
Baik, Bu, kalau begitu nanti saya akan infokan segera ke rekan-rekan saya di Jakarta.
Semoga mereka bisa tahu tentang laki-laki itu ya, Bu ya.
Oke, terima kasih Pak Sanusi.
Raf, makasih ya.
Lo udah nemenin gue 2 hari di Bandung.
Yaudah, ini kan udah malem banget.
Gue cabut ya.
Gue juga udah capek.
Ah, tunggu, tunggu, tunggu.
Cukup ngejar-ngejar Elsanya.
Lo kan udah berkali-kali ditolak.
Yaudah, duluan gue.
Kebahagiaan Elsa itu Nino.
Yang bikin Elsa bisa sembuh itu Nino.
Gue harus bisa berikan itu ke Elsa.